Ya, warna khas bunga lavender ungu kini kian menarik perhatian.
Tapi ada cerita menarik nih di balik warna ungu. Kita akan cari tahu.
Tapi saya mau pakai baju ungu dulu yang mana ya?
Ah, yang ini.
Rumah berwarna putih, krem hingga keabuan mungkin sudah biasa.
Tapi rumah berwarna ungu dipilih seorang warga bernama Pipit.
Mulai dari cat dinding rumah, sofa, hordeng, meja dan peralatan rumah.
Hingga ia juga memiliki kendaraan motor berwarna ungu.
Pipit bahkan membentuk komunitas @purpleloverscommunity.
Yang diikuti oleh pecinta ungu di seluruh Indonesia.
Adem. Awalnya orang berpersepsi ungu itu warna janda.
Ternyata enggak. Dan sampai sekarang pun.
Kita itu membentuk komunitas, ternyata berkembangnya tuh cepat, Mbak.
Bukan sekedar warna, tren warna ungu ternyata memiliki pengaruh tersendiri.
Dari sisi psikologis bahkan bisnis yang kini menjadi warna yang dicari pasar.
Warna ungu itu sebenarnya ditemukan nggak sengaja oleh anjingnya milik Hercules.
Jadi ceritanya Hercules waktu itu lagi jalan-jalan sama anjingnya di kota bernama Tyre.
Yang sekarang disebut sebagai Lebanon.
Dan waktu itu anjingnya.
Menggigit sebuah siput dan siputnya mengeluarkan lendir berwarna ungu.
Warna ungu sendiri terbagi menjadi beberapa jenis.
Ungu jenis ultraviolet sempat menjadi Pantone Color of the Year pada tahun 2018.
Namun di tahun ini, ungu jenis lilac yang lebih menjadi tren.
Kalau si lilac ini justru beda.
Dia kesannya youthful, cheerful, ada calming.
Diana juga memandang tren warna ungu lilac di tahun ini sangat menarik.
Sesuai dengan keadaan mental health di tengah pandemi yang sedang jadi perbincangan. Sandra Insanasari,